Dewan Perwakilan Rakyat Daerah DKI Jakarta Senin siang menggelar rapat paripurna persetujuan pemberhentian Sandiaga Uno sebagai Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Sandiaga sendiri memutuskan untuk mengundurkan diri pada tanggal 9 Agustus lalu, sehari sebelum didaftarkan sebagai calon wakil presiden oleh Partai Gerindra, Demokrat, PKS, dan PAN.
Calon Wakil Presiden Sandiaga Uno hari ini menyampaikan pemberhentiannya sebagai Wakil Gubernur DKI Jakarta di hadapan anggota DPRD DKI Jakarta.
Sandiaga yang berjalan kaki menuju gedung DPRD DKI Jakarta dari Balai Kota bersama Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan tidak lagi duduk di samping mantan Menteri Pendidikan tersebut saat menghadiri rapat paripurna.
Dalam pidatonya, Sandiaga mengucapkan terima kasih pada seluruh pegawai pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Serta anggota DPRD yang telah mendukung keduanya selama 10 bulan bekerja.
Sandiaga juga memohon maaf pada warga DKI Jakarta karena tidak bisa menyelesaikan tugas yang diamanatkan padanya setelah terpilih menjadi wakil gubernur pada Pilkada 2017.
Usai bicara di paripurna, Sandiaga menyalami para pimpinan DPRD DKI Jakarta sebelum memeluk Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan yang ia sebut sebagai sahabatnya.
Mengenai pemberhentiannya, Sandiaga mengatakan bisa saja.
Mengajukan cuti selama maju sebagai calon wakil presiden. Namun ia lebih memilih mundur dari posisinya sebagai wakil gubernur agar pembangunan di Jakarta bisa lebih maksimal. Ini adalah bentuk satu komitmen kita untuk memastikan bahwa proses pembangunan di DKI Jakarta tetap berlangsung.
Dengan cepat, dengan penuh tanggung jawab, dan proses pencalonan sebagai calon wakil presiden tidak akan membebani pembangunan di DKI Jakarta yang mungkin nanti bisa terkait dengan politisasi yang bisa terjadi selama proses 8 bulan ini.